Presiden Jokowi membuka Jambore Nasional ke-10 di bumi perkemahan Cibubur Minggu pagi.
Jambore Nasional ke-10 yang bertepatan dengan Hari Pramuka ke-55 ini.
Diikuti 25.000 kontingen dari seluruh provinsi dan 225 kontingen dari negara sahabat.
Presiden Jokowi berpesan kepada 25.000 kontingen pramuka dari seluruh provinsi.
Untuk menyiapkan diri menjadi generasi muda yang kuat dan tangguh.
Dengan menjalankan Trisatya dan Dasa Dharma Pramuka.
Menjaga budi pekerti, serta mengembangkan teknologi informasi dalam menghadapi tantangan masa depan.
Jambore nasional yang berlangsung dari 14 hingga 21 Agustus ini.
Mengangkat tema keren, gembira, dan asyik yang mengidentifikasikan kegiatan kepramukaan yang menyenangkan.
Ke depan, seiring dengan kompetisi yang terjadi antar negara, antar kawasan.
Maka kita juga dihadapkan dengan tantangan yang memiliki daya saing.

Itulah tantangan yang akan saudara-saudara hadapi di masa depan.
Untuk itu, anak-anak muda di Gerakan Pramuka harus menyiapkan diri untuk menjadi generasi muda Indonesia yang kuat, yang tangguh.